Dia nanyain novelnya. Hari ini.
Kita nggak mancing, Ji? Kagak, udah siang, panas.
Be. Kagak di, gue juga capek. Ya.
jadi tadi juga aku mikirnya pengen mie ayam
Pengen mie ayam. Loh, Dari tadi juga aku mikirnya pengen mie ayam. Kenapa?
Bubur kacang hijau bukan?
Beli satu dong.
Kalau udah habis kenapa teriak?
Dulu ah, aku habisin es teh manisnya dulu.
Enak ah. Kalau dibungkus harus bawain ibu sama.
Apa juga. Udah yuk.
Depan kita udah nih.
Lu kok kemarin kagak ngajak-ngajak gua?
Habis kan tadi lu bilang kagak mau.
Kagak ada orangnya.
Bang, bubur kacang hijau.
Yang habis.
Mak, kuenya udah matang.
Neng Iyo mau balik.
Udah bilangin sama.
mak iyo mau balik
Teleponnya mak pinjem dulu.
Panggung tinggal dikit lagi.
Ntar kalau udah selesai Tati balikin.
Sebelah warung bakso.
Pak Haji sama Babe.
Kompak banget ih.
Eh, lu yang barengin gua.
Yang penting kita udah bisa ketemu Citra sama Ineke.
Tadi di sekolah aku ada bimbingan konseling.
Buat minat jurusan kuliah.
Terus kamu nanti mau masuk mana?
Aku sih nanti pengennya masuk.
Sini.

Kan tadi aku nanyain pas lagi ketemu di jalan.
Ineke pengen baca.
Tadi lihat di Twitter katanya novelnya bagus.
Aku tanyain dulu ya.
Soalnya tadi dia bilang udah dibaca separoh. Anu.
Novelnya belum selesai gue baca. Iya.
Sebentar lagi kok. Oke. Tis, gawat Tis, barusan Citra nelpon. Dia
Nanyain novelnya. Katanya Ineke mau baca.
Terus kamu bilang apa? Ya gue bilang novelnya masih gue baca.
anu novelnya belum selesai gue baca

Pinter. Ada sedihnya, ada lucu.
Nya. Lu mau baca kagak?
gimana pak habis buburnya hari ini
Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Pak? Habis buburnya hari ini? Alhamdulillah, Mah.
Kalau habis, kok muka papa.
Kayak ndak seneng gitu?
Tadi pas mau pulang ada yang beli.
Ya, buburnya udah kehabisan.
Berarti itu namanya ndak rezeki, Pak.
Besok-besok kagak usah dikurangin ya buburnya.
Apa katanya?
Masih dibaca sama emak.
Mendingan kamu minta tolong ojak aja tuh, Pur.

Kan Citra nelpon gue, nanyain novelnya, minta dibalikin.
Nah sekarang novelnya lagi dibaca sama emak.
nah sekarang novelnya lagi dibaca sama emak

Ngomong sama emak aja nggak berani.
Oh, mau balikin novel ke rumah Citra.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan.
Potati lagi di mana?
Suruh nungguin situ, gue langsung ke sana.
Sana.

lo tunggu situ dan tarpurnya nyamperin ke sana
Ada apaan sih?
Biar saya aja yang balikin novelnya.
Potati tahu ceritanya nggak?
tadi diceritain sama emak
Ceritanya.
Jadi begini.
tadi ceritain sama emak
jadi begini ceritanya
Mas Pur.
Ini novelnya bagus.
Cerita ibu dan anak yang menyentuh banget.
Kok Mas Pur tahu isi cerita novelnya?
Soalnya tadi Mbak Iyo ke sini.
Katanya emak mau pinjem novelnya.
Anu, sebenarnya gue nggak kuat baca novel.
Terus sama Mbak Iyo dipinjemin ke emak.
Cowok emang jarang suka baca.